Tiongkok melayangkan protes kepada Indonesia terkait aktivitas pengeboran minyak dan gas.
Serta latihan militer di kawasan perairan Natuna yang diklaim berada di wilayah perairan mereka.
Padahal zona tersebut merupakan zona ekonomi eksklusif di bawah Konvensi Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Bagaimana seharusnya merespon sikap itu, perlukah reaktif atau cukup diabaikan saja?
Kita akan bahas lebih lanjut dengan narasumber yang sudah bergabung dari luar studio melalui sambungan Zoom.
Yang pertama Hikmahanto Juwana, Rektor Universitas Jenderal Ahmad Yani. Selamat sore Prof. Hikmah.
Selamat sore, Pak.
Ya, terima kasih Prof sudah bergabung dengan kita sore ini. Kita juga menunggu Dev Laksono, anggota Komisi 1 DPR, untuk bergabung dengan dialog kita sore ini. Pak.
Pak Dev sudah terhubung?
Belum ya, oke, saya ke Prof Hikmahanto dulu.
Apakah zona tempat pengeboran itu milik Tiongkok seperti yang mereka klaim selama ini?
Atau bagaimana menjelaskan ini? Apa dasar protes kali ini yang disampaikan ke Indonesia?
Ya, sebenarnya ini dasarnya adalah pemerintah Tiongkok bukan klaim yang sebagai 9 garis. Jadinya tuh di bawah jelek.
Oke. Ini kita tidak mana.
Menjadi Menteri Luar Negeri, pernah dipertanyakan oleh Men Ali Alatas dalam surat resmi kepada Menteri Luar Negeri China, apa yang dimaksud dengan 9 garis ini.
Dan tidak pernah ada jawaban.
Oleh karena itu, pemerintah Indonesia sejak awal tidak pernah mengakui 9 garis.
Tetapi kita tahu bahwa pemerintah Tiongkok sejak lama, ya, sejak pada masa Republic of China.
Yang sekarang menjadi Taiwan itu berkuasa, dia sudah mengklaim 9 garis.
Nah, pada tahun 2014, kemudian ada putusan tahun 2016.
Pemerintah Filipina pernah mengajukan ke Permanent Court of Arbitration yang berkedudukan di Den Haag.
Mempertanyakan apakah 9 garis putus yang diklaim oleh China ini diakui.
Ada dalam Konvensi Hukum Laut 82 karena China adalah peserta dari Konvensi Hukum Laut 82.
Dan putusannya pada tahun 2016 dikatakan bahwa tidak dikenal 9 garis putus yang diklaim oleh China.
Namun demikian, China mengatakan bahwa dia tidak tunduk pada putusan.
Karena sebagai negara tentu tidak ada yang lebih tinggi dari lembaga negara ini.
Dan yang kedua, dia tidak pernah hadir dalam gugatan tersebut.
Sehingga sampai hari ini China masih tetap mengklaim 9 garis putus ini.
Di mana itu bersinggungan dengan landas kontinen yang Indonesia klaim.
Dan saat ini kita tidak hanya mengklaim di peta.
Tapi sudah diwujudkan secara nyata dengan keberadaan SKK Migas dengan mitranya.
Untuk melakukan pengeboran lepas pantai di landas kontinen Indonesia.
Jadi seperti itu.
Oke, jadi tidak perlu begitu ya Prof ya, direspon dengan reaktif begitu.
Manuver yang dilakukan oleh China ini karena publik menilai gini.
Kalau tidak direspon itu adalah bentuk respon itu sendiri begitu.
Atau bagaimana memahami ini?
Tidak perlu direspon, abaikan saja.
Kita akan melakukan pengeboran lepas pantai di zona landas kontinen Indonesia.
dan kita tidak pernah mengakui sembilan garis putus

Lalu buat apa kalau kita merespon balik protes tersebut?
Kita mengakui, kita tahu bahwa pemerintah China melakukan protes itu.
Karena ini merupakan standar prosedur dalam hukum internasional.
Kalau sebuah negara akan mengklaim suatu zona atau suatu wilayah.
Yang kemudian negara lain mengklaim, maka dia harus melakukan protes.
Karena kalau dia tidak melakukan protes, maka dia
Dianggap telah menggugurkan klaimnya sendiri.
Dia telah tidak lagi mengklaim ya apa yang dia kehendaki.
Nah, ini yang pemerintah China khawatir.
Sehingga kalau misalnya dalam contoh Sipadan Ligitan misalnya.
Kalau misalnya kita tidak melakukan effective occupation di Pulau Sipadan dan Ligitan,
Itu dianggap sebagai kita mau katakanlah meninggalkan.
Klaim kita itu.
Nah, inilah yang makanya menurut saya.
Itu merupakan SOP dari pemerintah China.
Yang kemudian kita tidak perlu tanggapi. Jadi
Tanggapi protes berarti kita seolah mau mengaku klaim garis putus itu.
Atau jangan-jangan gini Prof, ini adalah sikap begitu ya.
Manuver yang berusaha untuk menaikkan isu.
Sengketa Laut Cina Selatan ini menjadi isu diplomasi kedua negara.
Sehingga kemudian ini dianggap semakin serius.
oh tidak juga
Begini, kemarin-kemarin masalah seperti ini terjadi.
Tapi pada waktu itu di zona ekonomi eksklusif.
Di mana kalau kita bicara zona ekonomi eksklusif di kolom laut.
Kita dengan China, kita selalu menangkap para nelayan.
Yang memasuki wilayah zona ekonomi.
Yang menurut pemerintah Cina, mereka memasuki di wilayah mereka.
Atas dasar 9 garis putus.
Dan masalah seperti ini sampai kiamat nanti akan terus ada.
Karena apa? Kita tidak mengakui apa yang dilakukan oleh China.
China juga tidak mengakui apa yang kita klaim.
Oleh karena itu, kita tidak usah kemudian berpikir bahwa ini ada eskalasi.
Akan ada perang terbuka.
Masalah seperti ini 6 bulan lagi akan muncul.
Satu tahun lagi akan muncul.
Kita nggak tahu.
Tapi ini akan berulang, berulang, dan berulang.
Dan kita harus biasakan hidup seperti ini.
Dan kemudian tidak perlu kemudian mengganggu hubungan bilateral.
Yang diadakan adalah pemerintah Indonesia dengan pemerintah.
Oke, jadi perlu ditegaskan ya Prof, Indonesia ini memiliki kewenangan penuh begitu ya.
Untuk mengeksplorasi sumber daya alam yang berada di kawasan zona ekonomi eksklusif.
Yang memang diakui dari konvensi PBB.
Bang Dev sudah bergabung ya dengan kita ya?
Tadi kita sudah ngobrol dengan Prof Hikmahanto mengatakan bahwa.
Protes dari Tiongkok ini tidak perlu direspon juga, abaikan saja begitu ya.
Tapi kemudian saya ingin bertanya juga.
DPR kabarnya juga sudah banyak menerima aduan soal manuver manuver dari Tiongkok ini.
Khususnya bagaimana sengketa di Laut Cina Selatan.
Tapi dijawabnya nanti Bang Dev, kita akan break dulu.
Cnn Indonesia Newsroom akan kembali usai jeda.
Kita kembali dalam diskusi kita sore ini.
Masih dengan Profesor Hikmahanto Juwana dan juga Dave Laksono.
Masih bergabung ya dengan kita ya, Prof dan Bang Dev.
Oke, masih terjadi gangguan komunikasi dengan Dev Laksono untuk.
Oke, Bang Dev sudah.
Sudah terdengar dengan jelas ya?
Oke, baik, saya langsung ke Anda.
Sudah banyak aduan juga ya soal.
Sengketa di Laut Cina Selatan ini.
Yang terbaru soal protes.
Tiongkok terhadap aktivitas.
Pengeboran minyak dan gas dan juga.
Latihan militer di sana.
Cerita di balik itu, apakah sudah
Ditanya ke pemerintah.
Sikap apa yang diambil? Karena kata profesor tadi.
Tidak perlu direspon.
Ya, memang itu benar karena kita.
Berpegang kepada aturan yang ada bahwa.
Dan keputusan daripada.
Pak Prof yang lebih tahu ya unclosnya ya.
Akan tapi sudah jelas bahwa.
Itu adalah wilayah kita.
Dan ya pasti selama apa namanya.
Kita kan ada non claimant.
State di sana dan ya selama masih.
Pandangan dari beberapa negara pasti akan selalu.
Ada sikap-sikap tersebut dari negara Rusia dan China. Oke, artinya Kita tetap menjalankan tugas kita dan juga pemerintah juga perlu terus meningkatkan justru keberadaan pemerintah kita. Kenapa? Karena selama kehadiran kita itu di
Oke, agak terganggu ya audionya.
Prof Hikmahanto dulu, Pak Prof.
Kalau kemudian situasi situasi.
Seperti ini terjadi.
Di kemudian hari dan ada sikap tegas.
Dari pemerintah Indonesia.
Ini dianggap publik menjadi.
Situasi yang dilematis.
Kita tahu kondisi.
Hubungan bilateral khususnya.
Ekonomi dan perdagangan.
Investasi cukup dekat, tapi.
Kemudian kalau ada sikap.
Yang tegas ini dikatakan.
Mengancam begitu ya hubungan baik itu.
Tapi kalau tidak jadi leluasa.
Bagaimana menengahinya, Prof?
Jadi gini, kita perlu.
Memberikan pemahaman kepada publik.
Bahwa kalau kita bicara mengenai masalah.
Yang melakukan klaim tidak akan
Pernah mundur satu.
Inci pun dari klaim mereka.
Itu yang kita harus pahami.
Kedua, bahwa di banyak negara.
Saya ambil contoh Korea Selatan.
Dengan Jepang. Jepang.
Dengan Rusia. Mereka sampai hari ini.
Punya masalah juga perbatasan.
Apakah itu nanti di darat?
Di laut, nggak ada masalah.
Mereka tetap melakukan.
Bahkan juga multilateral, ya.
Sebagaimana yang mereka lakukan.
Ingat, masalah seperti ini.
Memang bisa diselesaikan.
Negosiasi. Tapi yang jadi masalah.
Kita dengan China adalah.
Kita saling tidak mengakui batas-batas itu.
kita tidak saling indonesia tidak mengakui itu
kita tidak saling indonesia tidak mengakui itu
Garis putus ya.
Pemerintah Indonesia selalu mengatakan,
Kalau kita bicara Laut Cina Selatan,
Maka kita hanya punya permasalahan.
Dengan Malaysia dan Vietnam.
Tidak ada yang lain.
Itu sudah benar, sudah tepat.
Bahwa kita tidak punya masalah.
Dengan China. Karena kita
Nggak mengakui 9 garis putus itu.
Tetapi sebaliknya China.
Juga tidak mengakui.
Klaim kita, baik itu di zona ekonomi eksklusif.
Maupun di landas kontinen.
Ya.
Terus membanjiri nelayan nelayannya.
Untuk mengambil ikan di
Wilayah yang mereka sebut sebagai.
Dan ini yang.
Merupakan sesuatu yang baru.
Dari pemerintah Cina karena.
Mereka kan selama ini mengatakan.
Di 9 garis putus ini.
Adalah traditional fishing ground.
Ikan. Tetapi sekarang.
Mereka protes ketika kita mengambil.

Sebagai tidak hanya kolom air.
Tetapi di dalam dasar laut.
Nah, ini yang kita tentu harus.
Waspadai. Kalau menurut saya kita
Teruskan karena eksplorasi mungkin.
Sudah selesai sekarang masuk.
Ke tahap eksploitasi.
Dan harus Bakamla.
Melakukan pengamanan di sana.
Saya katakan Bakamla karena kalau kita
Bicara TNI Angkatan Laut, mereka.
Itu adalah penegak kedaulatan.
Penegak kedaulatan itu berhenti sampai 12 mil.
Karena laut teritorial itu.
Sampai 12 mil. Tapi ke sana.
Itu yang kita haki bukan.
Wilayah, tetapi sumber daya.
Alam. Kalau ZEE.
Di kolom air, sementara kalau di
Itu kita bicara di bawah dasar laut.
Itu kita bicara soal landas kontinen.
Kalaupun kemudian komunikasi diplomatik.
Atau nota diplomatik yang akan.
Disampaikan oleh Kementerian.
Luar negeri begitu ya. Kira-kira.
Akan seperti apa bunyinya?
Kementerian Luar Negeri mana?
China maksudnya atau dari Indonesia?
Dari Indonesia? Nggak ada.
Nggak ada. Ngapain kita perlu
Buat komunikasi kita.
Menjawab protes Cina. Orang kita
Nggak menganggap pernah bermasalah.
Dengan Cina itu kan wilayah kita.
Oke, karena kabarnya informasinya.
Dari Indonesia juga sudah.
Mengirimkan nota diplomatik begitu ya untuk mengkomunikasikan.
Mengkomunikasikan ini begitu.
Nggak perlu seperti itu. Buat apa?
Ya, kalau misalnya.
Melakukan seperti itu, kementerian.
Luar negeri salah. Harus.
Katakan seperti itu. Dan saya
Nggak pernah dengar Kementerian Luar Negeri melakukan.
Apa jawaban terhadap protes?
Diplomatik itu. Oke, jadi Ini
Indonesia. Kita melakukan eksplorasi.
Ekonomi eksklusif dan landas kontinen.
Selesai. Oke, tegas di situ ya.
Tidak ada kompromi begitu.
Untuk situasi tersebut.
Saya ke Bang Dev. Bang Dev, bagaimana?
Dukungan politik DPR akan seperti
Apa nanti kalau kemudian.
Di waktu yang tidak terduga manuver manuver.
Seperti ini akan terjadi lagi?
Terjadi lagi sih pasti akan terjadi lagi.
Kenapa? Karena memang itu sifatnya dari
Pada negara China dan apalagi mengenai.
Laut Cina Selatan, mereka akan pasti.
Mungkin bukan agresi ya, tapi.
Terus melakukan usaha usaha diplomatik.
Untuk terus mengklaim seluruh wilayah.
Laut Cina Selatan. Akan tapi.
Yang tadi Prof sudah sebut utarakan bahwa.
Memang claimant kita kan.
Hanya tinggal dengan Malaysia dengan Vietnam.
Dengan China tidak ada urusan sama sekali.
Jadi atau apa pun itu yang Cina.
Sampaikan, baik apakah itu nota.
Diplomatik atau apa pun itu ya cukup.
Sampaikan terima kasih dan.
Disimpan baik-baik gitu, nggak usah di.
Dipelajari atau direspons lagi karena.
Memang sudah tidak ada landasannya.
Jadi yang perlu.
Dilakukan oleh pemerintah ya.
Terus ya pertama melakukan.
Campaign kepada dunia internasional.
Akan posisi kita.
Di Laut Cina Selatan bahwa itu adalah.
Wilayah itu adalah milik kita.
Terus diingatkan lah ya, bukan dilakukan campaign.
Gimana, tapi terus diingatkan ke dunia internasional.
Bahwa itu adalah wilayah kedaulatan kita.
Satu, terus dua.
Juga terus melakukan.
Meningkatkan presence kita di
Wilayah sana. Ya, apakah kita
Dengan para nelayan kah? Ataukah
Apakah itu eksplorasi dan.
Eksploitasi di wilayah atau.
Bendera merah putih itu terlihat.
Di perairan situ.
Dan itu juga adalah bagian dari tugas.
Bakamla, TNI Angkatan Laut.
Bahkan Polair pun ya itu untuk.
Kehadirannya di sana. Oke, pertahanan.
Dan keamanan laut kita di sana cukup.
Mendukung tidak, Bang Dev?
Ditanyain nggak soal ini? Dari jumlah apa namanya?
Kapal kita yang operasional.
Personilnya memang perlu ada penambahan.
Tapi itu bukan hanya di Laut Natuna Utara.
Di seluruh lautan Indonesia.
Memang perlu penambahan.
Nah, tapi sekarang dengan teknologi yang
Baru, sudah ada drone.
Udah ada apa namanya?
Nah, itu kan tidak membutuhkan lagi.
Untuk operasional selama berbulan-bulan.
Cukup di apa namanya.
Setiap harinya jam-jam.
Kita termonitor semua kapal-kapal.
Melintas di sana.
Tapi juga penting juga untuk.
Dari Kementerian Kelautan untuk mendukung.
Meningkatkan kapasitas dan kapabilitas.
Agar mereka itu bisa.
Beroperasional dan juga bisa mencari ikan.
Dengan waktu yang lama.
Dengan di wilayah yang luas.
Oke, pertanyaan yang sama.
Ke Profesor Hikmahanto.
Tadi.
Anda melihat tidak situasi
Dilematis nanti kalau kemudian.
Situasi ini berlanjut.
Hubungan diplomasi atau.
Hubungan bilateral ya.
Khususnya ekonomi yang strategis.
Begitu dengan Tiongkok.
Apakah akan berpengaruh terhadap
Situasi seperti ini?
Sama sekali tidak berpengaruh. Tiongkok.
Membutuhkan Indonesia dan kita membutuhkan.
China. Itu nggak ada masalah.
Kita sama Malaysia juga masalah.
Punya masalah perbatasan. Kita dengan Vietnam.
Juga punya permasalahan perbatasan.
Pertanyaannya adalah apakah kemudian.
Kita ini punya masalah.
Dari sisi bilateralnya.
Tidak ada masalah. Ya, ini sesuatu.
Yang lumrah, sesuatu.
Yang wajar. Sekali lagi.
Setiap negara tidak akan
Dari klaim yang mereka lakukan.
Apakah klaim itu berdasarkan
Kalau Indonesia, Konvensi Hukum Laut 82.
Ya silahkan saja mereka.
Melakukan klaim historis itu.
Yang mana yang kuat, Prof, biasanya?
Tidak pernah mengakui.
Kalau adu kuat yang mana yang kuat ini?
Begini, kalau dalam konteks hukum internasional,
Masyarakat internasional memang.
Kita nggak bisa bicara kalau adu kuat.
Ini bukan dalam konteks.
Hukum nasional kalau misalnya sudah ada putusan.
Pengadilan kemudian akan diikuti.
Pengalaman praktek negara-negara.
Katakanlah kayak Amerika Serikat.
Pernah kalah di Mahkamah Internasional.
Sekarang China sudah.
Kalah di PCA, tetapi karena
Mereka negara yang punya.
Uang, yang punya kekuatan.
Militer, maka mereka akan mendominasi.
Di wilayah-wilayah tersebut.
Tapi sekali lagi kita Indonesia.
Walaupun mungkin kemampuan.
Militer kita tidak sebanding dengan.
China, tapi kita tetap melakukan.
Apa yang harus kita lakukan dan yakin.
Sama saya secara geopolitik.
Tidak akan kemudian muncul.
Perang terbuka. Kalaupun itu terjadi,
Di belakang kita ini.
Banyak negara yang akan membantu.
Bahkan Perserikatan Bangsa-Bangsa.
Juga sudah akan.
Siap membantu karena.
Berdasarkan pasal 51.
Dewan Keamanan PBB.
Itu bisa menurunkan kalau misalnya.
Ada serangan dari satu negara.
Terhadap negara lain ya untuk.
Membantu negara yang diserang ini.
Jadi seperti itu. Jadi.
Jangan khawatir. Ya.
Dan kemudian juga jangan terlalu berpikir bahwa.
Ini akan eskalasi kemudian.
Hubungan baik menjadi.
Tidak bersahabat lagi dari.
Sama sekali tidak. Oke, oke, baik.
Prof. Hikmahanto Juwana, terima kasih.
Sudah berbagi perspektif dengan kita.
Bang Dave Laksono juga sudah.
Bergabung dengan kita sore ini.
Kita akan kembali dalam.
Dialog selanjutnya. Terima kasih.